Aku yakin kali ini kamu gak akan selamat, Ay.
Pasti itu frame yang tadi dibuat sama Meka.
Bagus banget ya.
Makasih ya, Din.
Tante Ayu mikirnya itu dari Dina.
Dia benar-benar gak ingat ada aku di rumah ini.
Mama suka banget.
Dari aku, mah.
Tapi kalau mama sampai tahu ini dari Meka,
Pasti mama bakalan sedih dan kesel.
Hah, ya udah deh.
Aku gak pengen ngeliat mama kesal.
Aku juga gak mau ngerusak suasana.
Dina seneng kalau misalkan Mama suka sama frame ini.
Nggak apa-apa. Aku
mau nganturin lo ke kampus
Tadi ngomong apa? Itu.
Barunya gimana? Oh iya. Lu pasti.
Mikirin Tante Ayu ya? Iya. Aku mikirin.
Tante Ayu karena aku pengen.
Tapi masalahnya Dina sama sekali nggak ngebolehin.
kita gak perlu disitu dulu
Langsung ke kampus aja.
Meka, gue gak mau nganterin lu ke kampus kalau misalnya kondisi lu masih kayak gini.
Percuma kalau misalkan lo belajar kondisi lo lagi sedih. Gak bakal bisa fokus.
Hari ini kamu terapi ke rumah sakit ya?
Belum, Mas. Belum dapet jadwal untuk terapi.
Cepat pergi dari sini, Far.
Enggak, Mas. Kamu gak usah repot-repot usir aku.
Aku datang ke sini kan juga ingin menjenguk anak kita.
Tapi sekarang Meka udah pergi ke kampus.
Lebih baik sekarang kamu pergi dari sini.
Mah, kamu masuk kamar aja ya sekarang.
Aku mau jalan keluar aja deh.
Sumpek lihat muka tamu nggak diundang.
Iya mah, biar Dina temenin jalan-jalan ya.
Baguslah Ayu pergi dengan Dina.
Tadinya sih aku sendiri yang mau bawa dia keluar.
Tapi sekarang aku gak perlu mengotori tanganku.
Mereka yang ada di sana.
Kamu habisi wanita yang ada di kursi roda.
Jangan sampai ketahuan.
Oh, Mama mau minum apa?
Tolong beliin air mineral aja ya.
Kalau gitu mama tunggu sini sebentar ya.
Dina mau beli minum dulu buat Mama.
Kamu gak akan selamat, Ayah.
Kamu suruhan siapa? Tolong!
Woi, ngapain tengah jalan?
Ngapain sih dia ngebantuin Ayu?
lu gak apa apa meka
Kalau kayak gini.
Bukan hanya Ayu selamat.
Tapi jangan-jangan hubungan mereka bisa jadi lebih baik.